Antrean kendaraan mengular hingga 500 meter di SPBU Jalan Mayjen Sutoyo, Kramat Jati, Jakarta Timur, Rabu malam.
Para pengendara rela mengantre hingga 1 jam lebih untuk memperoleh BBM.
Sejumlah warga mengaku kondisi serupa terjadi di SPBU lain di Jakarta.
Mereka sengaja membeli BBM pada malam hari untuk mengantisipasi rencana pemerintah menaikkan harga BBM bersubsidi.
Udah hampir 1 jam. 1 jam. Iya.
Sempat saya cari-cari ke mana-mana, tetap sama aja, ngantri juga.
Isu kenaikan harga BBM per 1 September memicu panik buying warga di Surabaya, Jawa Timur.
SPBU diserbu pengendara motor dan mobil untuk memenuhi persediaan bahan bakar kendaraan sebelum harga BBM dinaikkan pemerintah.
Karena membludaknya pembeli,
Sebuah SPBU sampai kehabisan stok Pertalite dan sejumlah pengendara terpaksa balik kanan.
Pertalite-nya ada nggak?
Habis, terus ini gimana?
Mau beli Pertamax tidak punya uang.
Oh, terus gimana ini, Pak?
Balik Kucing. Pulang ini.
habisnya tapi kira kira sampai apa harga panik baying warga
Ya karena soalnya antrian panjang ini, Pak.
ini baru apa
Aparat kepolisian dari Polsek Wonocolo, Surabaya disiagakan di lokasi SPBU untuk melakukan pengamanan dan pengawasan pengisian bahan bakar.
Hal serupa terjadi di sejumlah SPBU di Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Pada Rabu malam, antrean di SPBU yang berada di Jalan Rappocini terpantau meluber dan menutupi jalan raya.
Sejumlah warga mengaku rela mengantre berjam-jam karena
Jenis Pertalite di sejumlah SPBU yang didatangi di Kota Makassar telah habis.
Kosong juga, Pak, ya.
Jadi akhirnya memilih untuk menunggu saja, Pak.
Sementara itu, di tengah kemanikan warga berburu Pertalite,
Seperti dikutip cnnindonesia.com,
Pertamina menurunkan harga BBM jenis Pertamax Turbo, Dexlite, dan Pertamina Dex per 1 September.
Di wilayah DKI Jakarta, Banten, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, dan Bali.
Harga Pertamax Turbo menjadi Rp15.900 per liter dari Rp17.900.
Kemudian, harga Dexlite per liter menjadi Rp17.100.
Sementara itu, harga BBM jenis Pertalite dan Pertamax masih belum berubah.
Harga Pertalite masih Rp7.650 per liter.
Sementara Pertamax Rp12.500 per liter.
Sebelumnya, Presiden Joko Widodo membagikan bantuan langsung tunai.
untuk mencari jenis pertalite dan pertamak
Untuk pertama kalinya di kantor pos cabang Sentani, Kabupaten Jayapura, Rabu kemarin.
Selain itu, Jokowi juga menyebut para pekerja mendapat subsidi BBM sebesar Rp600.000.
Hari ini kita telah memulai pembagian BLT BBM.
Yang diberikan kepada masyarakat selama 4 bulan.
Per bulannya diberikan Rp150.000.
Jadi totalnya 600.000.
Menurut Presiden Joko Widodo, hal ini bertujuan untuk menopang daya beli masyarakat.
Tim Liputan CNN Indonesia.